Lebat yang disertai angin kencang yang terjadi di kawasan Jakarta Timur pada Minggu sore membuat kabel listrik jaringan atas untuk kereta Commuter Line KRL dari Stasiun Pondok Jati hingga Stasiun Klender terbakar.
Ya, dan akibatnya KRL tujuan Bekasi Jatinegara maupun sebaliknya mogok atau berhenti mendadak.
Sejumlah penumpang terpaksa turun darurat di lokasi tidak semestinya.
Petugas mengganjal ban kereta dengan bantalan baja agar KRL tidak meluncur di rel yang miring.
Dan mogoknya sejumlah KRL juga menghambat lalu lintas kendaraan berhenti beberapa jam dan membuat macet di Jalan Cipinang Lontar dan sekitarnya.
Setelah beberapa jam, akhirnya satu persatu KRL yang mogok pun diderek dengan menggunakan kereta penolong.